PSI secara resmi mengumumkan Ganjar sebagai capres pilihan mereka pada pemilihan presiden 2024.
Ia dipilih bersama Putri Gusdur, Yeni Wahid, sebagai calon wakil presiden.
Pengumuman ini bersamaan dengan penetapan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sebagai calon presiden 2024 pilihan Nasdem.
Meski demikian, PSI tak memiliki kekuatan formal untuk mengusung calon peserta Pilpres 2024 karena tak memenuhi syarat-syarat ambang batas pencalonan presiden.
PSI hanya bisa menjadi partai pendukung yang merapat ke salah satu poros koalisi kelak pada Pilpres 2024. Pak Diko ya, raise hand di saya.
Terkait dengan pengumuman dan sebagainya, ini merupakan hal teknis dan mengingat Pak Ganjar memang bukan merupakan kader.

Kami tidak menginformasikan kepada beliau secara khusus, tetapi komunikasi itu terus ada dari waktu ke waktu dan beliau mengetahui adanya Rembuk Rakyat dan beliau terbuka saja begitu ya. Ada.
Dikonfirmasi terpisah, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengaku tidak tahu dipilih Partai Solidaritas Indonesia PSI sebagai calon presiden.
Sebab dirinya tidak diajak komunikasi sebelumnya tentang hal itu.
Sebagai kader partai, Ganjar mengaku.
Masih akan fokus mendukung partainya menang di pemilu 2024.
PDIP saat ini masih terus melakukan safari politik, termasuk rencana menyambangi Golkar yang tergabung dalam KIB.
Relawan Puan masih terus bergerilya di berbagai daerah.
Salah satunya di Cilacap.
Relawan menggelar kegiatan mancing dan pembagian bantuan pupuk untuk petani pada hari Minggu.
Kegiatan ini dilakukan sebagai upaya memperluas dukungan untuk Puan Maharani di Pilpres 2024 mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.